Namun pelaksanaan program sejak 2014 itu terlihat tidak maksimal.
Seperti inilah kondisi bus sekolah gratis yang berada di Terminal Antapani, Kota Bandung.
Bus berkapasitas maksimal 60 orang ini mulai beroperasi mengangkut siswa ke sekolah pada pukul 5 pagi.
Bagi sebagian siswa, keberadaan bus sekolah ini terasa membantu.
Selain karena alasan gratis, trayek bus tersebut melewati sekolah mereka.
Sering, soalnya nggak ada yang nganter sih.
Jadi ya naik bis sekolah.
Karena ya lebih efektif aja gitu, terus kelewatan sama sekolah juga.
Namun tidak semua siswa memilih naik bus sekolah.
Berbagai alasan seperti efisiensi waktu dan lokasi yang tidak dilewati bus.
Menjadi penyebab siswa lebih memilih kendaraan pribadi atau angkutan berbasis dalam jaringan.
Enggak sih, udah enak pakai Grab.
Soalnya bisnya nggak lewat itu daerah rumah.
Masih banyaknya siswa yang enggan menggunakan bus sekolah membuat fungsi bus gratis ini tidak maksimal.
Saya sudah mengikuti bus sekolah jurusan Antapani Ledeng ini.
Dan berdasarkan hitungan kasar saya, setidaknya bus ini melewati sekitar 7 sekolah di sepanjang jalur mereka.
Dan pada pagi hari ini sendiri bus ini mengangkut sekitar 30 siswa ke sekolah masing-masing.
Dinas Perhubungan Kota Bandung mengakui
Minimnya minat warga memanfaatkan fasilitas bus sekolah gratis.
Menurut Dishub, adanya sistem zonasi sekolah juga membuat semakin berkurangnya jumlah penumpang bus gratis.
Kita mengevaluasi operasional bis sekolah.
Karena memang menurut pantauan kami.
Itu load faktornya pada saat jam-jam tertentu itu sangat kurang.
Nah, itu kita evaluasi, mungkin ada beberapa yang kita.
Kurangi, ya diefektifkan ke operasional lainnya yang lebih.
Saat ini ada 23 unit bus sekolah gratis yang beroperasi setiap Senin sampai Jumat.
Dengan jadwal keberangkatan pukul 5 sampai 8 pagi dan jadwal pulang pukul 11 sampai 2 siang.
Tersedia 4 rute, yaitu Terminal Antapani Ledeng, Dago Leuwi Panjang, Cibiru Cibeureum, dan Cibiru Asia Afrika.
Minimnya minat siswa tentu disayangkan mengingat program bus sekolah gratis.
Menelan APBD Kota Bandung hampir 3,5 miliar rupiah per tahun untuk biaya operasional.